Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menegaskan bahwa proyek pengembangan food estate di Dadahup, Kabupaten Kuala Kapuas, Kalimantan Tengah harus bisa berjalan.
Pengembangan food estate di lahan seluas 167.000 hektar itu sebelumnya mendapat perhatian serius dari Presiden Joko Widodo. Berikut liputannya.
Dalam kunjungan sehari ke lokasi food estate Selasa siang di Kecamatan Dadahup, Kuala Kapuas, Kalimantan Tengah,
Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan melihat langsung proses penanaman padi di lahan seluas 20.000 hektar.
Didampingi Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo, Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono,
Serta Kepala Kantor Staf Presiden Moeldoko. Ia mengecek progres pengembangan food estate di Kalimantan.
Tengah. Kunjungan khusus ini dilakukan untuk memastikan proyek food estate yang digadang-gadang sebagai salah satu penyangga pangan nasional harus bisa berjalan.
Luhut mengungkapkan Presiden Joko Widodo sangat memperhatikan sektor pertanian nasional.
Karena itu, Presiden memerintahkan pengembangan food estate seluas 167.000 hektar yang dipusatkan di kawasan Dadahup, Kuala Kapuas harus berjalan.
Sinergi Kementerian Pertanian dan Kementerian PUPR.
Serta Kementerian Desa menjadi sangat penting untuk menunjang percepatan pengembangan food estate sesuai dengan target.
Dan dapat mendorong kesejahteraan petani serta pengembangan pertanian modern.
Pemerintah juga melibatkan sejumlah ahli pertanian dan Universitas Palangkaraya.
Pemerintah pusat menurut Luhut akan mendorong kolaborasi tim riset yang terdiri atas profesor ahli food estate dan Universitas Palangkaraya.
Sehingga bisa melakukan pencapaian terbaik dalam pengembangan food estate di Dadahup.
Pertanian, itu kepala staf presiden juga ada, saya kira sudah mau kelihatan buah hasilnya. Kita akan datang 3 bulan lagi melihat ini. Jadi memang tidak bisa sekali rapat.
dan kita juga undang ahli ahli kita seperti prof wijoyo dari ugm yang ahli tanah untuk juga melihat sini
Sesuai bidang masing-masing. Kita juga ada undang konsultan dari luar dan kita juga undang ahli-ahli kita seperti Profesor Wijoyo dari mana UGM yang ahli tanah untuk juga melihat sini, sehingga semua kemampuan yang ada di kita, kita padukan.
Progres food estate sudah mencapai 96,7% yang sudah ditanami.
Untuk menunjang keberhasilan lahan pertanian terbesar kedua secara nasional ini,
Rekayasa tata kelola air.
Pengolahan air pun.
Sistem air harus terus dijaga dengan baik pada musim hujan ataupun kemarau.
Terlebih, fungsi air bukan hanya untuk pertanian.
Tetapi juga sebagai bahan baku dalam penanganan kebakaran hutan dan lahan.
Proyek pengembangan food estate sebagai kawasan pangan disambut sukacita sejumlah petani.
Sebab hal itu dinilai memberi harapan.
Baik dalam peningkatan produksi pertanian maupun ketersediaan lahan baru.
Termasuk rehabilitasi lahan.
Yang didukung oleh.
Terutama dari sisi pengairan.
Dirintis Presiden Soeharto 30 tahun silam.
Program tersebut tidak berlanjut karena kesulitan membangun sistem tata air.
Namun pada era Presiden Jokowi, lahan tidur ini pun dibangunkan kembali.
Dengan diperkuat teknologi tinggi dan tersistem menjadi kawasan food estate.
Pengembangan Food Estate 2020 yang dikelola Kementerian Pertanian.
Tersebar di lahan lebih dari 20.000 hektare.
Yang meliputi Kabupaten Pulang Pisau dan Kuala Kapuas.
Lokasi di Blok A5 Desa Bentuk Jaya merupakan bagian terakhir.
Yang segera ditanami dari total target 30.000 hektare.
Pada 2021, Kementerian Pertanian akan melakukan kegiatan pengembangan food estate.
Di lahan seluas lebih dari 37.000 hektare.
Kegiatan ekstensifikasi lahan dilakukan di Kabupaten Pulang Pisau dan Kuala Kapuas.
Muhammad Risanta, Kuala Kapuas, Kalimantan Tengah.